Sementara Mahkamah Konstitusi Senin malam menolak permohonan uji formil Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2021.
Tentang penetapan peraturan pemerintahan pengganti undang-undang atau Perpu nomor 2 tahun 2020.
Tentang Cipta Kerja menjadi undang-undang.
Ada 5 permohonan yang diajukan oleh berbagai organisasi, serikat dan partai buruh yang semuanya ditolak.
Karena dianggap tidak menyalahi konstitusi atau Undang-Undang Dasar 1945.
Dalam keputusannya, Mahkamah Konstitusi dalil-dalil yang diajukan para pemohon tidak beralasan menurut hukum untuk seluruhnya.
Sehingga Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2023 tetap mempunyai kekuatan hukum mengikat.
Menolak permohonan pemohon untuk seluruhnya.
Demikian diputus dalam rapat permusawaratan hakim oleh 9 hakim konstitusi.
Yaitu Anwar Usman selaku ketua merangkap anggota, Saldi Isra, M. Guntur Hamzah.
Daniel Yusmik Pevoe, Arief Hidayat, Manahan MP Sitompul, Eni Nurbaningsih,
Suhartoyo dan Wahidudin Adams masing-masing sebagai anggota pada hari Senin.
Tanggal 18 bulan September tahun 2000.
Yang diucapkan dalam sidang pleno Mahkamah Konstitusi terbuka untuk umum.
Sementara itu, Presiden Partai Buruh yang juga turut menjadi pemohon.
Menyampaikan kekecewaannya pada putusan Mahkamah Konstitusi.
Namun menyampaikan pihaknya akan
Mengajukan uji materil Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2012.
Adapun Said Iqbal menilai telah terjadi permainan politik dalam keputusan ini.
Sehingga berencana akan melaporkan sejumlah hakim ke Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi.
Kami menduga ada konspirasi politik.
Baunya terlalu menyengat.
Yaitu penggantian Hakim Aswanto oleh DPR dengan tiba-tiba.
Penggantian hakim Mahkamah Konstitusi.
yang dipercaya oleh dpr
Dua hal. Karena sudah dua.
Periode.
Hari ini Hakim Aswanto tidak ada salah apa-apa.
Hari ini ternyata jawaban dari Tuhan.
Hakim Aswanto adalah satu di antara 5 hakim yang kemarin setuju untuk memenangkan buruh.
Yaitu inkonstitusional bersyarat.
Dengan keputusan ini,
Organisasi serikat buruh berencana menggelar aksi mogok nasional.
Yang diikuti 5 juta pekerja dari ratusan ribu perusahaan.
Tim Liputan CNN Indonesia.